Asma, Bu. Asma emang kayak gitu, ceroboh.
Iya kan, Bu Sinta?
Iya kan, Bu Sinta?
Oh, iya, bentar, bentar, bentar ya. Jangan meong-meong, jangan meong.
Aduh, alhamdulillah untung ada Mas Kevin.
Mas, Bang.
ya sebenernya sih bukan ngambil kesempatan aja
Aku
Naik,
Turunin. Ah, semua turunin. Iya, Mas Kevin. Ih. Oh, bilang aja mau ngambil-ngambil kesempatan.
Bukannya nolongin Asma, ya kan? Ya sebenarnya.
Mau nggak mau, aku terpaksa.
Kevin, semenjak ada perempuan kampung itu, kamu tidak pernah ke kantor lagi.
Apa kamu tidak mau membantu papi lagi?
Atau kamu lebih suka menjadi supir angkot di kampung?
Pikirin masa depan kamu, Kevin.
Tapi jangan telat makan ya, nanti maagnya kambuh.
Pak, sampai kapan Bapak mau diam di kamar terus?
Nggak mau ketemu tamu, nggak ketemu tamu siapa-siapa.
Ini gara-gara Restu yang sudah mempermalukan aku di hadapan semua orang.
Kenapa si Restu nggak mau mengikuti keinginanku?
Bapak nih, Bapak lupa ya?
Jangankan kita, Pak, yang banyak dosa.
Nabi Muhammad aja sampai nangis memohon pada Allah untuk mengislamkan pamannya.
Tapi Allah nggak mengabulkannya.
Malah Allah menegur Nabi Muhammad.
Hai Muhammad, aku turunkan kamu ke dunia bukan sebagai penentu.
Tapi sebagai penyeru.
Meskipun Restu itu anak kita, kita nggak bisa menentukan dia.
Kerja yang bener, nanti ikan pada lemes kalau nggak dikasih makan.
Tuh, kayak waktu si Asma mau pergi ke kota tuh.
Yang bener kerjanya.
Ini juga udah bener, Abah.
Itu mah bukan salah saya.
Orang-orang di sini banyak yang iri, sirik sama Abah.
Buktinya ikan pada mati keracunan.
Kamu jangan suka ngomong sembarangan.
Itu nanti jadi fitnah.
Kalau kamu mau terus kerja sama Abah, jaga tuh.
Mulut. Kerja. Assalamualaikum.
Salam. Asik makan. Daripada ngomongin.
Orang mending makan dulu. Iya, asik emang.
Perut saya sudah kukuruyuk.
semoga setsubaru berhati sesama dilemma paleng
Dari saya.
Makan belum ya, Bu? Mau makan, ingat Asma.
Iya, Abah. Aduh.
mau makan inget asma

si asma pasti dikasih makan jangkepin kan orang kaya
Ambu itu mah.

Coba Asma, sekarang Ibu mau lihat cara kamu duduk.
Pertama, buka sendalnya.
Asma, bukan begitu caranya.
Pertama kita berdiri.
Kalau mau duduk pelan-pelan. Ya.
Smile, tetap harus.
Kamu kenapa, Asma?
Ada yang salah?
Ibu bukan orang pemarah.
Ada apa sih?
Habis caranya duduknya gitu nya, Bu.
Buat Asma teh kelihatannya kayak.
Kayak tante-tante genit.
Jadi orang terhormat. Coba sekarang gimana? Hai. Tapi jangan ngapain kamu? Enggak, Bu. Alda teh.
Cuma bingung aja, kok Asma diajarin sama perempuan.
Itu ya Asma kan udah terlahir.
Jadi orang kampung, nggak mungkin.
Coba sekarang gimana cara kamu minum? Coba, Ibu mau lihat.
Saya akan lebih suka kalau kamu bisa bikin perempuan itu untuk tidak mengajari Asma lagi.
Maksud ibu, Alda teh harus ngelakuin apa?
Kamu tunjukin pada saya.
Kalau kamu adalah perempuan yang pintar.
Aduh, Alda teh harus ngelakuin apa ya?
Kenapa sih, Bu?
Kan kalau kayak ginian gak usah dipelajarin.
Bukannya lebih baik kalau kita jadi diri sendiri aja?
Kelakuan, sikap, itu penting.
Supaya orang bisa menghargai kita.
Supaya kita juga bisa dihormati dan dihargai.
Dan juga dipercaya sama orang lain.
Astagfirullahaladzim, jam berapa, Bu?
Bu, Asma sholat dulu ya, Bu ya.
Tunggu di sini sebentar aja ya, Bu ya.
Bentar ya, Bu ya.
Siapa yang lakuin ini?
Asma emang kayak gitu, ceroboh.
Iya kan, Bu Sinta?
Iya kan, Bu Sinta?
Gak sengaja Ibu Mami.
Tapi mungkin karena Asma buru-buru.
Ya, Asma teh mau sholat dulu, takut waktunya habis.
Kalau habis ini Asma beresin ya, Ibu Mami ya.
Ini tadi Bu Mami.
Yang kamu ajarin sama perempuan itu?
Bisa utuh kembali keramik saya?
Mahal sekali.
Lebih baik Bu Sinta teh nggak usah ngajarin Asma lagi.
Nanti keramik yang lain.
Pecah juga lagi.
Saya permisi dulu, Bu.
Betul Asma yang pecahin?
Ibu Sinta juga.